Tindakan anggota polisi yang menjadikan kegiatan rekrutmen Polri sebagai modus penipuan yang menjadi viral di Cirebon, Jawa Barat.
Mencoreng wajah polisi untuk menghindari terulangnya kejadian tersebut.
Kepolisian Republik Indonesia akan mengembangkan sistem penerimaan anggota polisi terpadu.
Baik untuk tingkat tamtama, bintara, dan perwira.
Proses rekrutmen ini untuk menghindari kasus penyelewengan dan modus penipuan.
Seperti yang dialami pedagang bubur di Cirebon yang tertipu 300 juta rupiah.
Dan mengakibatkan Kapolsek mundur.
Cirebon dicopot dari jabatannya pada Minggu 18 Juni 2023 kemarin.
Dalam diskusi publik yang digelar Divisi Humas Polri hari ini,
Proses rekrutmen akan menjadi terpadu sehingga masyarakat bisa turut.
Serta mengawasi dan memastikan proses rekrutmen Polri berjalan dengan transparan.
SSDM Polri tengah mengadakan rekrutmen terpadu.
Di mana yang direkrut adalah
untuk mencari penyelenggaraan yang berbeda
dan untuk mencari penyelenggaraan yang berbeda
Tamtama dan termasuk sumber perwira.
Akademi Kepolisian.
Dalam prosesnya Polri mengedepankan prinsip betah.
Yaitu bersih, transparan, akuntabel, dan humanis.
Di mana setiap tahapan proses seleksi ini.
Dilaksanakan dengan cara-cara yang akuntabel.
Setiap peserta, kemudian pengawas eksternal.
Ataupun warga masyarakat diberikan akses terbuka.
Untuk mengamati setiap